Kita beralih ke Sragen, Jawa Tengah, Saudara.
Angin puting beliung memporak-porandakan atap rumah warga di Sragen, Jawa Tengah.
Akibat peristiwa ini puluhan rumah warga rusak.
Inilah detik-detik saat angin puting beliung melanda Dukuh Gabusan, Kecamatan Tanon.
Kabupaten Sragen, Jawa Tengah pada Minggu sore.
Terlihat dalam video amatir, angin puting beliung memporak-porandakan atap rumah warga.
Kencangnya angin puting beliung menyebabkan sekitar 27 rumah warga rusak.
Tidak ada korban luka dan jiwa akibat angin puting beliung ini.
Hingga Senin siang kemarin, petugas gabungan dari TNI, Polri, warga dan sukarelawan.
Masih membersihkan puing-puing material dan memperbaiki atap rumah yang rusak.
Angin puting beliung kemarin sore itu jumlahnya itu sekitar 27 rumah.
Itu ada beberapa rumah yang parah.
Untuk penanganan ini dari anggota TNI Polri maupun dari masyarakat.
Relawan juga sudah membantu.
Hanya saja ada penghuni orang tua itu kan ada yang shock.